Presiden Republik Indonesia Joko Widodo enggan mengomentari lebih jauh soal keputusan Prabowo Subianto yang menolak hasil penghitungan suara pemilihan presiden dari KPU.
Menurut Joko Widodo, semestinya semua pihak mengikuti mekanisme yang telah dibuat.
Ya, itu kita serahkan semuanya ke KPU.
Karena penyelenggara yang punya kewenangan adalah KPU.
Serahkan ke KPU.
Imbauan untuk masyarakat, Pak, untuk mempercayai proses demokrasi yang ada atau proses pemilu selama ini.
Ya semuanya kan ada mekanismenya.
Semuanya diatur konstitusi kita, semuanya diatur oleh undang-undang.
Kita semuanya diatur oleh peraturan KPU, ada semua mekanismenya.
Jadi mestinya semuanya melalui mekanisme yang sudah diatur oleh konstitusi.
Mengatakan tidak tertarik masuk ke MK, Pak. Kalau.
Kalau ada curangan, Bawaslu.
Kalau sengketa yang lebih besar ke MK.
Mekanisme itu sudah diatur.